Biarpun tahun baru masih sebulan lagi.
Pokoknya aku tuh harus tetap slay, nyusun rencana dari sekarang.
Tahun baru selalu identik dengan resolusi.
Ada yang berhasil, tapi nggak jarang juga ya.
Yang jadi lagu lama kaset rusak alias gagal mati. Gagal mati.
Negara juga punya loh.
Yuk kita intip Outlook Indonesia di tahun 2023. Mana kacamata gue? Kok enak kali lagu kau pagi-pagi didengar kayak gini.
Kata Bu Sri Mulyani, Menteri Keuangan kita nih,
Kondisi ekonomi di Indonesia tahun 2023 optimis.
Namun tetap waspada.
Pertanyaannya, berapakah tingkat inflasi Indonesia saat ini?
Jawabannya A, 5,71%.
Laju inflasi kita yang pada Oktober 2022 berada di angka 5,71%.
Diperkirakan pada 2023 akan berkurang secara bertahap.
BMKG menyebut di 2023 mendatang
Ada potensi nih jumlah curah hujan tahunan akan melebihi rata-rata.
Untuk mengantisipasi, kita bisa mulai dengan menyiapkan sistem drainase yang mumpuni.
Juga mengoptimalkan sistem resapan air.
Ya ilah, banjir mulu.
Sejumlah prioritas nasional di tahun 2023 mendatang telah dipetakan.
Ada pembangunan sumber daya manusia,
Termasuk ibu kota negara.
Serta persiapan penyelenggaraan pemilu.
Kalau prioritasmu apa nih?